Ya, ada banyak cara yang dilakukan untuk menghabiskan waktu menjadi lebih produktif.
Kala stay at home seperti yang baru saja kita lihat yang dilakukan oleh musisi Indra Lesmana.
Kita akan langsung tanya bagaimana antusiasme masyarakat warganet dari jamming session ini. Sudah bergabung melalui sambungan Skype.
Ada Mas Indra Lesmana. Selamat sore Mas Indra, apa kabar?
Selamat sore, kabar baik. Baik.
Mas Indra, boleh diceritakan kepada kami dan juga pemirsa.
Awal mula ide adanya jamming session ini hingga akhirnya sampai saat ini sudah banyak sekali warganet dan juga musisi-musisi Indonesia yang ikut jamming sessionnya Mas Indra nih di Instagram.
Ya, sebenarnya kalau memang jam session ini kan sesuatu kegiatan yang memang sering saya lakukan seminggu sekali.
Sehari sebelum hari Jumat.
Di mana itu adalah hari jam session kami di Bali.
Saya berpikir, aduh, nggak ada jam session ya besok, gimana ya?
Terus bangun pagi langsung ke studio.
Gimana kalau saya misalnya bikin sebuah musik terus kita jamming secara online.
Jadi saya buat aja langsung secara spontan.
Kemudian saya ajak teman-teman dengan stay at home untuk bisa melakukan jam session secara online.
Antusiasmenya sampai sejauh ini bagaimana, Mas Indra?
Wow, seru banget.
Sejujurnya agak kaget juga.
Karena nggak nyangka ya bahwa akan segitu banyaknya teman-teman musisi yang ikut jamming di musik yang saya buat.
Dan itu juga merupakan trigger juga untuk teman-teman yang lain yang bakat-bakat baru, bakat-bakat muda bermunculan.
Dan itu juga membuat saya jadi lebih banyak referensi lagi untuk musisi-musisi yang berbakat yang ada di seluruh Indonesia.
Oke, artinya memang banyak sekali.
Yang kemudian bakat-bakat baru yang Anda lihat tadi?
Nanti ke depannya kalau dari jamming session ini sendiri akan dilakukan.
Apa plan ke depannya untuk jamming session selama stay at home di masa COVID-19 ini, Mas Indra?
Sebenarnya memang selama musisi stay at home ini kita tahu ya bahwa pertunjukan tidak ada.
Kemudian tempat-tempat hiburan seperti kafe, hotel, kemudian restoran atau klub musik.
Sekolah musik pun tutup.
Jadi sebenarnya dengan kita stay at home ini, kita memang mesti harus sedikit.
Di samping itu juga mungkin bisa menggunakan waktu untuk bisa latihan, untuk bisa belajar lagi.
Dan membuat konten-konten online.
Apakah itu mengajar atau membuat tutorial atau secara live stream.
Seperti sekarang udah banyak sekali yang membuat konser dari rumah secara live stream.
Dan itu yang sebenarnya yang saya pengen lakukan.
Saya pengen bisa melakukan live stream konser atau pertunjukan.
Kemudian melakukan lagi kolaborasi jarak jauh.
Oke, dari akun-akun yang kemudian meng-tag Mas Indra di Instagram yang ikut jamming session.
Apa yang menarik yang Mas Indra lihat?
Yang pasti sih banyak banget yang bagus dan saya mau kesempatan ini mau minta maaf nggak semuanya saya bisa repost.
Tapi saya pantau terus, saya lihat terus, saya nonton terus.
Kebetulan memang ada mereka mention saya dan juga ada #MostlyJazz.
Jadi kalau mau lihat juga yang lainnya tinggal browse saja atau search aja tagar Instajam atau tagar Mostly Jazz.
Yang pasti yang saya dapatin dari semuanya adalah sebenarnya Indonesia ini memang luar biasa sekali bakat bakat mudanya.
Banyak pemain-pemain muda yang dari kota-kota yang tidak terfikir bahwa akan ada musisi-musisi sebagus itu gitu.
Dan itu yang membuat saya.
Semakin semangat justru untuk bisa melibatkan mereka-mereka ini semua untuk bisa setidaknya punya kesempatan untuk bisa dilihat oleh banyak orang.
Baik, Mas Indra, menurut kami ini langkah yang sangat positif begitu ya untuk mengisi waktu pada saat di rumah aja atau stay at home.
Tapi tadi Mas Indra sempat menyebutkan soal konser online begitu dari jamming session ini kemudian masuk atau mengarah kepada konser online.
Apakah itu kemudian nanti ke depannya akan dilakukan, Mas Indra?
Ya, saya sedang merencanakan.
Saya tapi pengen bikinnya agak.
Lebih apa ya, lebih dipikirin supaya lebih bagus.
Audionya juga bisa lebih dinikmati.
Jadi sekarang ini saya lagi masih mengulik di rumah gimana caranya saya bisa bikin sebuah konser online, tapi dengan audio yang memang bisa sangat dinikmati.
Untuk kemudian nanti konser online ini, ada kolaborasi kolaborasi mungkin dilakukan dengan musisi-musisi papan atas Indonesia lainnya, Mas Indra?
Ya, ini saya yang masih PR.
Buat kita adalah mengenai latency ya, keterlambatan kalau misalnya kita bermain secara online secara bersamaan.
Itu yang masih saya lagi cari tahu juga secara teknologi, apakah sebenarnya sudah bisa melakukan itu.
Dan kalau tidak, apa kira-kira yang bisa kita lakukan untuk supaya tetap bisa mengajak teman-teman yang lain untuk bisa bergabung dalam konser itu.
Boleh dong kalau begitu Mas Indra diajak lagi masyarakat Indonesia.
Saat ini agar ramai-ramai membanjiri akun Instagram Mas Indra dan ikut jamming session online ini agar bisa kemudian cita-citanya untuk konser secara online bisa dinikmati oleh masyarakat Indonesia.
Iya pasti, kita masih akan lama juga stay at home, kita masih di rumah aja, jadi kita harus semangat supaya kita bisa terus berkarya untuk semua teman-teman dan semua masyarakat di Indonesia.
dan intinya jamming session ini akan keluar di indonesia
Jamming session ini akan keluar setiap hari Jumat begitu ya, ini video barunya.
Sebenarnya itu yang saya ingin rencanakan. Jadi mudah-mudahan besok akan ada satu konten baru untuk jam session karena memang kalau sejak saya pindah ke Bali 2014, memang kegiatan Mostly Jazz pindah dari mulai saya buat jam session di Jakarta tahun 2009 di Inline, kemudian kita bikin jazz club di Red and White atau Red White Jazz Lounge.
Kemudian kita buat di sini di Mostly Jazz Brew.
Nah, itu setiap hari Jumat kebetulan. Jadi memang tiap Jumat tuh biasanya saya ngingetin teman-teman, jangan lupa kumpul kita jam session. Jadi memang sudah selayaknya harusnya saya besok akan buat konten baru.
Baik, Mas Indra Lesmana, kami tunggu konten barunya ya, dan semoga semakin banyak masyarakat Indonesia yang ikut jamming session.
Mas Indra ini mengisi waktu positif selama stay at home. Terima kasih Mas Indra Lesmana atas waktunya pada sore hari ini. Selamat sore.